Dulu kenapa jadi
Mikirin duit sih, gue mikirin emak gue.
Pasti dia maling.
Aduh, gimana ya?
Terus kita gimana nih? Aduh.
Dia pasti macem macem di rumah gue.
Dan maksud kedatangan saya ke sini adalah.
Untung cuma mimpi.
Oh serius, Tak?
Lo kenapa jadi kayak nyokap bokap gue sih?
Kepercayaan kayak gitu?
Bukan begitu, Tak.
Banyak banget keanehan dari cerita lo.
Nih ya, pertama nih.
Terus yang kedua,
Kenyataan sama mimpi gak ada bedanya.
Waktu lo bilang barang-barang lo pecah.
Tapi kenyataannya enggak kan?
Terus yang ketiga.
Itu dia, Kak.
Tapi gue yakin kok itu nyata.
Gue yakin juga nih.
Itu pasti kerjaan dia.
Bukan lo yang lakuin sendiri.
Aku juara, Mak.
Selamat ya sayang.
Anak mama pinter.
Juara pelajar lomba berprestasi.
kenapa sih pak
papa kenapa sih
kenapa sih pak

Kenapa sih, Pak? Papa
Kenapa sih? Hah? Kenapa sih, Pak? Wah, ini bukan alasan Papa nggak kasih hadiah.
Kan? Papa selama ini menghidupi kalian dengan rezeki yang halal.
Ini semua hanya salah paham.
Sampai dengan penyelidikan ini, beberapa aset kita akan disita.
Dan kalau sudah selesai tidak terbukti, dia akan dikembalikan.
Pah, kalau terbukti berarti nggak dikembalikan ya, Pak?
Dengan sangat menyesal Papa akan sampaikan.
Ini untuk kamu, Dinda. Tidak ada hadiah buat kamu, meski kamu juara.
Tidak ada liburan buat cinta ke Cina.
Dan tidak ada belanja yang lebih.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
Pa, aku tuh cuma mau boneka doang, gak ada yang lain.
Ah, Papa gitu. Janji itu nggak boleh diingkarin, Pa.
Tahu nih Papa, Papa juga kan udah janji sama aku.
Kalau liburan semester ini bakal jalan-jalan ke Cina.
Aku tuh udah bilang tau gak sih sama temen-temen.
Mana mereka udah minta oleh-oleh lagi.
Papa ini bercanda ya?
Gini, uang 50 ribu cukup buat apa, Pak?
Ada apa sih, Cinta?
Tadi tuh aku ngeliat orang.
Yang itu loh, Ma, orang itu.
Orang itu datang lagi.
Orang yang ada di mimpi kakak ya?
Wah, ini tuh bukan mimpi.
Mana ada orang di luar begini.
Cuaca dingin begini.
Beneran deh.

Udah deh, kita ini lagi banyak masalah.
Jangan macem-macem ah.
Kok nggak ada ya?
Problem berdekatan.
Pokoknya gue gak mau tahu ya.
Lo harus tanggung makan gue.
Tenang aja deh lo.
Pulangnya juga harus dianterin.
Aduh, lu bawel banget sih.
Satu lagi ya.
Kalau lo nggak bisa buktiin cowok itu ada, lo utang sama gue gocap.
Tapi kalau ternyata.
Jadi sebenarnya saya ini adalah eksekutif muda.
Mukanya masih muda banget.
Ih, mana nggak terbukti.
Lihat dulu tuh.
Saya punya perusahaan.
Saya bergerak di perusahaan.
Ya pokoknya saya punya adalah perusahaan.
Bener itu orangnya.
Dia ngapain di rumah gue?
Hilang dah gocap gue ini.
Aduh, lu kenapa jadi
Mikirin duit sih, gue mikirin rumah gue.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
Aduh, gimana ya? Terus kita gimana nih? Aduh.
Dia pasti macem macem di rumah gue.
Dan maksud kedatangan saya ke sini adalah.
Macem-macem kan lo di rumah gue?
Mama, Papa, ngapain di sini?
Ini tamu mama sama papa.
Tapi ini tuh orang yang waktu itu Cinta ceritain, mah.